Warga Desa Kunjorowesi, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto terpaksa antri berebut air bersih.
Akibat kekeringan dan kekurangan air bersih yang terjadi sejak 3 bulan terakhir.
Warga Desa Kunjorowesi, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto berebut antre air bersih.
Kiriman dari PMI Kabupaten Mojokerto.
Ratusan jirigen dan bak penampung air digunakan warga untuk mendapatkan air bersih.
Warga yang berada di lereng Gunung Penanggungan ini mengalami krisis dan kekurangan air bersih.
Sejak 3 bulan terakhir.
Total terdapat 600 kepala keluarga terbagi di tiga dusun yang terdampak.
Selama ini warga hanya mengandalkan kiriman air bersih dari instansi terkait.
Salah satunya dari PMI Kabupaten Mojokerto.
Lokasi yang berada di lereng Gunungan Penanggungan.
Serta jalan berkelok naik turun membuat hanya kendaraan tangki kecil.
Yang bisa masuk lokasi Desa Kunjorowesi.
Warga harus berjalan 2 km untuk mendapatkan air bersih dari dusun.
Ini sudah berapa lama, Bu, kekurangan air ini?
Biasanya kalau enggak dropping gini nyari air di mana?
Itu gimana? Jalan kaki atau gimana?
Jalan kaki, Pak.
Hanya berapa kilo itu?
Kepala Desa Kunjarwesi Darsono mengatakan,
Kondisi ini awalnya terjadi di Desa Kunjorowesi.
Jika musim hujan, warga mengandalkan air tada hujan.
Sejak saya mulai belum ada.
Cuman yang ada kepedulian dari pihak-pihak yang terkait yang baru kurang lebih.
mulai tahun dua ribu tiga belas dua ribu empat belas
Sejak 2013, ada beberapa instansi yang peduli terhadap kekurangan air bersih.
Namun lokasi yang berada di ketinggian 1000 meter di atas permukaan laut.
Menyulitkan pengiriman air bersih.
Agung Wibowo, Mojokerto.